nih udah deh
Mandir, mundar, mandir, nggak karuan begitu.
Mendingan bikinin gua kopi lah.
Nah, ada nih bang.
Grup musik yang lagi ngetop.
Mau kawinin anak apa mau joget?
Yang bener dong nyari penyanyinya.
Demen banget sama yang begituan.
Lagi boarding ya?
Besok saya telepon lagi ya.
Hah? Ada apa?
Manajernya suka sama makanannya.
Akang, bisa anterin Mina sekarang?
Nggak ganggu kerjaan akang kan?
Minah mau ke pasar, mau beli bahan-bahan yuk, Kang.
Belum sekarang, Mama cantik.
Ah, Akang mah gitu ah.
Nanti kalau di ACC baru kita bikin.
Sabar, Mama cantik.
Gak lama kok.
2, 3.
Akang ke kantor ya.
Tapi bener, Kang, dia suka semuanya.
Ada satu yang gak suka.
Udah jalan ya.
Ntar gue udah bikin ramuannya.
Bukan begitu, Mak.
Mau ngadalin gue?
Emak bikin ramuannya setelah ambo pesan.
Gua tunggu pesanan lo.
Kalau gitu, Ambo permisi dulu.
Kok udah pulang?
Gua nggak betah di laundry nih.
Jantung gue deg-degan terus.
Ya enggak lah, Nek.
Nggak ada yang lain apa?
Di pikiran lu selain daripada begituan?
Ya kan bisa aja, Bang.
Gua deg-degan tuh nih.
Gue nggak mau ah.
Gue nggak mau panggil organ tunggal.
Gue pengen pestanya si Empi nanti.
Anak gua satu-satunya itu.
Jadi sejarah di kampung ini.
Jadi gue mau manggil artis.
Lu bantuin gue mikir.
Jangan mikirin Rambo-Rambo terus.
Gue gak mau ah.
Bajunya aja kurang bahan. Apa?
Juga kodok. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Saya mau ngembalikan.
Mak. Bukannya masih 2 minggu lagi?
Lu udah ngembalin kunci.
Kalau misalnya ada yang mau masuk, gua kasih ya.
Lu nggak butuh ramuan lagi?
Sewa petakannya mahal, Mak.
Lu bener-bener gak ada kekeluargaannya sama gue.
Saya pamit dulu ya, Mak.
Yang bener dong nyari penyanyinya.
Demen banget sama yang begituan dulu.
Abang gak demen dangdut?
Ada juga nih grup musik yang lagi didemenin sama anak muda.
Tobat gue sama lu nih.
Ujung-ujungnya ke sana mulu.
Sekalian aja lah, lu panggil itu deh.
Grup musik kolor gitu.
Abang, ini ada grup musik Cangcuter.
Ya udah. Buat lu sih semuanya juga ada nih.
Ya, Pak. Nanti kalau Pak Rijal nanya, bilang aja nggak tahu. Ya, Pak. Makasih ya.
Kalau mau pesan mah sekarang. Sebentar lagi mah Tina sibuk loh.
Tina teh mau sibuk ngebantuin Empok Nunik. Soalnya sebentar lagi teh si Selvi mau nikah sama orang kaya.
Sama yang punya mobil mewah itu. Jadi.
Mpo Nunik teh minta Tina yang ngurusin semua keperluannya. Kaya banget ya, Tin. Tuan tanah di
Gak jadi deh, Tin.
Siapa tahu nanti dapat souvenir HP.
Iya, Tin, nunggu Selvi nikah dulu aja.
Lo pengen pestanya di rumah.
Gak apa-apa, Be.
Mumpung belum dingin.
Nah, sekarang gue pengen ngajak lo keliling kampung Tanah Baru.
Gue pengen semua orang kampung Tanah Baru ini tahu.
Nih, Cit, di kampung Tanah Baru ini.
Ada orang yang namanya Maipah.
Tanahnya luas banget.
Gue pengen ajak lu lihat.
Siapa tau lo mau beli. Ya.
ini suku enak